Aku akan mengikuti kemauan.
Berikan kitab tersebut.
Sekarang katakan kepadaku.
Mana Nyimas Rara Santang?
Aku tidak tahu.
Kenapa dia mencari Rara Santang?
Apa yang dilakukan dia?
Di mana Nimas Rara Santang?
Aku tidak tahu, lepas.
Aku tidak akan melepaskanmu.
Sebelum kau katakan.
Di mana Nimas Rara?
Aku akan memberitahukanmu.
Di mana Rara Santang berada?
Tapi lepaskan aku!
Dia dibawa oleh pendekar sakti.
Dan menguasai ilmu iblis.
Aku tidak tahu.
Aku gagal meringkusnya.
Kalau begitu biar aku sendiri.
Jurus apa yang dia keluarkan?
Apa? Jurus menembus sukma.
Rumah Nangga. Kurang ajar. Cepat, Mas.
Ya, aku akan lepaskan.
Rupanya dia sudah kembali menguasai Patrayitma 10.
Dia mampu menandingi kesaktian ayah.
Aku harus segera mengejar Wiru Manangga sebelum terlambat.
Sebelum dia membunuh Rara Santang untuk menyempurnakan jasad wadaknya.
Kita lanjutkan lain kali, Dampu Awang.
Ayah, kau tidak apa-apa kan?
Kali ini riwayatmu benar-benar akan tamat.
Berjanjilah.
Dan rebut kembali kitab Patrihidma.
Jika aku mati di sini, aku tidak bisa memenuhi amanat.
Ibunda bangun! Ibunda!
Jika aku mati, kita akan segera bertemu.
Aku tidak bisa memenuhi pesan-pesanmu.
Rakamu dan juga Raden Kian Santang.
rai rara santang
Iya, ini aku Walangsungsang.
Oh, jadi dia Raden Walang Sungsang.
Apa yang terjadi sama kamu?
Aku tidak bisa melihat Raka.
Kau harus membayar apa yang telah kau perbuat dengan adikku.
Lembar ketujuh kitab Patra Hikmah.
Jadi itu yang kalian inginkan.
Kita tidak punya pilihan lain.
Kita harus berdamai.
Bocah ini memiliki jurus Patraikma tingkat ketujuh.
Biarkan aku yang berbicara dengan bocah ini.
Purbaya, kami bukanlah musuhmu.
Kami adalah teman.
Tapi kami mempunyai musuh yang sama denganmu.
Yaitu Rara Santang.
Benar apa katamu?
Kita mempunyai musuh yang sama.
Tapi bukan berarti kita teman.
Dengarkan aku, Purbaya.
Kau memang memiliki jurus Patraikma ketujuh.
Dengan mudah kau bisa mengalahkan kami.
Belum tentu kau mampu mengalahkan.
Tapi setelah aku menguasai Patraikma tingkat ke-10.
Kitab tersebut ada di tangan kamu.
Bagaimana jika kita bertukar?
Dan aku akan memberikanmu lembar ketujuh kitab Patraikma.
Aku akan mengikuti kemauan.
berikan kitab tersebut
Berikan kitab tersebut.
berikan kitab tersebut
Ternyata kau mudah sekali dikelabui.
Kalau aku bodoh.
Kalian lebih bodoh lagi.
Hahaha.
Hanya akulah penguasa Patra Hikmah tingkat ketujuh.
Patra Hitma tingkat ke-10.
Tidak akan mempan bagiku.
Sekarang kalian berdua.
Cepat sujud di hadapanku.
Mulai sekarang kalian adalah.
cepat sujud di hadapanku
Jangan.
cepat sujud di hadapanku
kalian adalah anak buahku
jangan sembarangan kau